Setelah mengunjungi Stadion Manahan Solo, Federasi Sepak Bola Dunia atau FIFA.
Pada Sabtu mengunjungi Stadion Gelora Bung Tomo di Surabaya.
Untuk meninjau kesiapan dalam menghadapi perhelatan Piala Dunia U19.
Dalam kunjungan ini, pemerintah Kota Surabaya memaparkan langsung progres perbaikan.
Dan juga persiapan jelang Piala Dunia usia 20 tahun.
Rencananya pemerintah Kota Surabaya akan mengerjakan instalasi listrik utama.
Dan cadangan listrik pada stadion kebanggaan warga Jawa Timur ini.
Selain itu, jaringan internet akan diperbesar sesuai standar yang ditentukan.
Untuk sistem keamanan dan juga keselamatan yang dikonsep oleh pemerintah Kota Surabaya.
Pihak FIFA sudah menilai dengan baik dan sesuai dengan standar keamanan.
Intinya tadi saya sampaikan bahwa mereka ingin mendengar progres yang sudah dicapai oleh pemerintah, oleh tim atau ya.
Oleh tim yang di venue Surabaya.
Kita tadi tahu bahwa semua progres yang dijalankan oleh PUPR juga running well.
Sampai dengan nanti batas waktunya adalah di Maret.
Di Maret semuanya akan dari yang memang ruang lingkup pekerjaan yang dilaksanakan oleh PUPR akan diselesaikan sampai dengan Maret.